Papa bilang ke aku kalau mama itu harus makan yang banyak.
Selalu sehat. Aku suapin ya.
Mau pergi atau di rumah aja?
Besok Rena itu harus sekolah.
Kayak besok juga aku ada jadwal buat ngajar juga sih di kampus.
Ya udah, nanti biar diantar sama sopir ya.
Gak usah om, aku gak mau ngerepotin.
Ntar biar sekalian juga ada yang jagain Rena nanti di sekolahan.
Kalian kan keluarga. Udah selayaknya harus Om jaga juga kan.
Makasih Om ya.
Ma, aku
Aku harus balik ke kamar dulu, Rena juga harus tidur.
Good night, sayang. Tidur nyenyak ya.
Jadi tadi gimana, Pak?
Alhamdulillah dari pihak polisinya.
Mereka mau memberikan.
Waktu 2 hari untuk Elsa.
Tapi mulai besok.
Mereka akan berjaga di sekitar apartemen ini.
Supaya Elsa nggak pergi dari sini.
Ada polisi di sekitar sini, Pak.
Kan memang statusnya Elsa.
Masih narapidana.
Elsa di kamar.
Tadi sih Bu Chandra lagi di balkon.
Kayaknya lagi telepon deh.
Papa mandi dulu ya.
Melihat kamu masuk ke lapas.
Dan ninggalin Keisha.
Pasti ini berat sekali buat kamu.
Kenapa kamu telepon tante?
Tante, saya di parkiran apartemen New Plaza.
Ngapain kamu ada di situ?
Saya udah tahu dari Elsa, Tante.
Kalau 2 hari lagi Elsa bakal balik ke lapas.
Dan Keisha akan dibawa sama Nino.
Buat ketemu sama Keisha, Tante.
buat ketemu sama keisha tante
Karena setelah Keisha dibawa sama Nino.
Mungkin saya nggak akan bertemu lagi sama Keisha.
Mungkin Nino adalah ayahnya Keisha, Tante.
Jadi saya mohon pengertian dari Tante.
Kasih saya kesempatan sekali aja, Tante.
Bener juga sih.
Ricky udah banyak berjasa buat Elsa dan Keisha.
Nanti tante minta Elsa sama Keisha turun ya.
Ketemu sama kamu.
Tolong jangan lama-lama ya.
Tante gak mau nanti Om curiga.
Om bisa marah kalau tahu kamu ada di sini.
Gak usah khawatir, Tante.
Ada Ricky di bawah.
Kalau kamu mau ketemu sama Ricky.
Karena dia mau ketemu sama kamu dan Keisha katanya.
Tapi kalau bisa jangan ketahuan sama papa.
Kalau kamu bawa Keisha turun, selimutin ya.
Ada topinya kan?
Aku.
jangan lupa ya
sebentar ya mbak
sebentar ya mbak
ayo terus terus
yaa ee buatin mas kita
Di sini ada Om Riki.
Om senang lihat kamu udah sehat.
Gue ke sini cuma pengen gendong Keisha, Sa.
Karena seperti yang lo bilang kan, Keisha bakal dibawa sama Nino.
Ya jadi mungkin ini kesempatan terakhir gue buat gendong Keisha.
Boleh gue gendong?
Dia tuh selalu ngasih kabar tentang kamu ke aku selama kamu buta.
Elsa. Aku kenal sama dia aja enggak.
Bagaimana mungkin aku mempekerjakan dia sebagai asisten?
Iya. Ya lo boleh gendong Keisha.
Tapi gue mau lo jawab gue dulu.
Lo kenapa bohong sama gue selama ini?
Soal lo jadi asistennya Nino.
Padahal bukan kan?
Kenapa sih?
emang dia daddy